Soal pernyataannya Ibu pas pidato politik itu bilang mau tukeran tempat sama Mbak Puan. Mbak Puan melihat itu sebagai kode bahwa nanti Mbak Puan akan gantiin Ibu atau gimana?
Tapi kan juga sempat disinggung Mbak soal revisi-revisi beberapa undang-undang termasuk soal penyiaran dan juga MK, dan itu ketika Mbak Puan sedang berada di.
Nah, itu apakah juga kritik dari
Ya, saya kan tugas ke luar negeri karena memang sebagai ketua DPR ada event-event conference internasional bersama ketua DPR yang lain.
Jadi memang semua hal yang terjadi di DPR tentu saja sudah sepengetahuan saya untuk bisa dilakukan di DPR.
Jadi hal-hal tersebut memang sudah dibicarakan melalui fraksi-fraksi yang ada di DPR.
Jadi itu salah satu tugas untuk saling mengawal, saling mengkoordinasikan dan dibicarakan bersama di DPR.